Kami pernah punya pengalaman di Jakarta, hanya berdua, hanya berdua.
Tapi apa yang terjadi?
Rakyat memberikan pilihannya dengan mempertimbangkan banyak faktor.
Karena itu kami sampaikan selamat kepada Partai Golkar, PAN yang sudah memutuskan untuk bergabung di koalisi.
Kami tetap bismillah jalan.